Gempa bumi mengunjang wilayah Lombok dengan kekuatan magnitudo 6,4 pada Minggu pagi.
Gempa juga dirasakan di wilayah Sumbawa hingga Bali.
Gempa terjadi akibat aktivitas sesar naik Flores.
Pusat gempa terjadi di kedalaman 24 km dengan jarak 47 km arah timur laut Kota Mataram, NTB.
BNPB melaporkan gempa susulan terus terjadi dengan intensitas lebih kecil.
Hingga pukul 9 lebih 20 menit waktu Indonesia Barat telah terjadi 66 gempa susulan dengan gempa susulan terkuat magnitudo 5.
BNPB mencatat akibat gempa tersebut 10 orang meninggal dan 40 orang luka-luka akibat tertimpa oleh bangunan roboh.
Puluhan rumah dan bangunan rusak.
BNPB bersama tim gabungan lainnya masih melakukan pendataan dan penanganan darurat.
Beberapa saat waktu lalu telah terjadi lagi gempa susulan.
Yang cukup besar, membuat kepanikan warga.
Namun kami dapat bisa memberikan himbauan kepada warga di sini jangan panik.
Tenda darurat sementara ini.
Ini tenda darurat untuk membantu warga karena puskesmas yang ada.
Baru saja terjadi gempa susulan.
Jadi warga sekarang berhamburan keluar, tidak berani.
Di dalam bangunan-bangunan yang ada semua di wilayah sekitar sini.